Mas disuruh ke pasar sama bapak, disuruh masak enak.
Hari ini Teh Kirani mau datang dari Jakarta.
Sekalian beli bahan-bahan buat bikin cireng.
Amin kan mau minta ajarin bikin cireng.
Kalau sudah selesai.
Bawa masuk ke garasi.
Tutup pakai sarungnya.
Dia bakal istirahat lama.
Tapi mungkin tetap harus saya panasin tiap pagi.
Saya terpaksa nunggu kamu di sini, soalnya nggak bisa nelepon.
Nggak ada pulsa.
Bukan nggak ada pulsa, nggak ada HP-nya.
Kan kemarin saya ditodong, dompet sama HP-nya melayang.
Bukan mau ngajak nyopet, mau kasih kabar si bos masuk rumah sakit, kakinya patah, tabrak lari.
Wi, kita nggak bareng.
Aku nyusul, mau ke rumah sakit dulu.
Bukan, Bos Junaidi ketabrak motor.
Salam aja dari aku.
Duduk di teras.
Papi yang udah gondrong.
Udah banyak daunnya.
Kalau udah banyak daunnya kenapa?
Ya kan seperti pohon biasa.
Tadinya harus dipotong sedikit-sedikit.
Tapi takut salah.
Tinggal potong pakai gunting, kan beres.
Tapi nggak sembarangan.
Nanti hilang seninya.
Kapan kamu ke sini?
Sama suami kamu?
Yah, mana bisa dia tuh nganterin istrinya.
Dia kan harus patuh sama komandannya.
Tentara itu izinnya nggak semudah pegawai.
Kinanti kamu ajak juga ke sini.
Paling dia nyusul besok Sabtu.
Dia kan kerja.
Kinasi juga nggak bisa ya?
Iya, anak-anaknya kan sekolah.
Papi, mau Kirani bawain oleh-oleh apa dari Jakarta?
Gak usah bawa apa-apa.
Asal kamu datang.
Udah cukup buat papi.
Ya udah, sebentar lagi Kirani berangkat.
Masih ada yang harus saya kerjain.
Masak yang enak.
Kirani datang dari Jakarta.
Disuruh ke pasar sama bapak.
Disuruh masak enak.
Hari ini Teh Kirani mau datang dari Jakarta.
Sekalian beli bahan-bahan buat bikin cireng.
Mau minta ajarin bikin cireng.
Gak diantar dik dik?
Dia udah ke laut.
Kamu udah putus sama Dik Dik?
Udah gak usah ngomongin dia.
ibu lama ga ibu
Iya, mangga Ibu.
Ya rame, namanya juga di pasar.
Banyak yang jualan, banyak yang beli.
Kamu mau apa ke sini?
Kan uang iuran keamanan.
Udah Yuyun kasih ke Jupri.
Saya bukan mau nagih uang iuran keamanan.
Ih, pasar bukan tempat main tahu.
Ah, Yuyun bisa aja.
Terus kalau saya mau ketemu sama Yuyun?
Harus ke mana dong?
Saya boleh main ke rumah nggak?
kalah sayuran ini sama kamu
Murad. Siap, Bos.
Kita resmi bersama seperti masa lalu.

Tapi kita bukan lagi di terminal yang bau.
Beri sentuhan cita rasa yang tinggi.
Dari setiap penampilan.
Image kota ini sebagai kota fashion.
Ada tugas buat kamu. Pengawalan.
Ialah artis Kota Madya.
Dikenal hampir ke seluruh.
Pelosok provinsi dan siap menaklukkan.
Ibu kota. Siap, Bos.
Ketemu manajernya sekarang.
Ini kartu namanya.